Saudara, pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Hingga kini masih terus diupayakan oleh berbagai pihak.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkapkan peran Presiden Jokowi sebagai pendorong pertemuan kedua tokoh tersebut.
Ahmad Muzani menyatakan Prabowo dan Megawati memiliki cara berkomunikasi sendiri sehingga tahu kapan mereka harus bertemu.
Muzani membantah tudingan jika Presiden Jokowi menjadi penghalang pertemuan Prabowo Mega.
Muzani menegaskan Presiden Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan agar pertemuan Mega Prabowo terlaksana.
Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama, keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Juga kami, Pak Prabowo, sudah menyatakan hal yang sama, tidak ada masalah.
Jangankan dengan Bu Mega, dengan semuanya Pak Prabowo nggak ada masalah dan bisa bekerja sama dengan partai mana pun.
Sehingga soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum.
Dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak, Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan.